Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Kita awali berita di segmen kedua ini dari Gresik.
Tidak terima 70 rekannya ditahan polisi, ratusan buruh nekat memblokir exit tol jalur perbatasan Gresik Surabaya Selasa sore.
Kericuhan terjadi saat petugas berusaha membubarkan massa buruh.
Kita mencari gara-gara, kita akan kondusif kawan-kawan.
Dari Surabaya sudah ada di tol. Siap.
Beginilah keributan yang terjadi antara massa buruh dengan sejumlah petugas kepolisian.
Yang berusaha membubarkan masa buruh yang memblokir pintu keluar tol Gresik.
Sejumlah petugas terlibat adu mulut dengan masa buruh yang menolak membuka jalan.
Karena akibat aksi tersebut terjadi kemacetan lebih dari 1 jam.
Ratusan buruh yang tergabung dalam Federasi Serikat Pekerja.
Metal Indonesia atau FSPMI ini sengaja memblokir jalur exit tol.
Agar 70 rekannya yang ditangkap dan ditahan Polres Gresik segera dibebaskan.
Ya ojo diaman.
Aja di penjara.
Sebelumnya 70 buruh PT Sekawan Inti Plus mogok kerja dan memblokir pintu masuk pabrik.
Menuntut gaji sesuai UMK.
Aksi blokir pintu tol ini berakhir setelah polisi berjanji membebaskan.
Ke 70 buruh yang ditahan.
Selanjutnya massa langsung long march menuju Polres Gresik dan melakukan pengepungan.
Dalam orasinya di depan Mapolres Gresik, masa buruh menuntut 70 rekannya segera dibebaskan.
Setelah perwakilan buruh bertemu dan melakukan audiensi dengan Kapolres Gresik.
Polisi akhirnya membebaskan 70 buruh yang ditahan.
Besar harapan kami nanti teman-teman yang saat ini ditangkap.
Ini tidak dilanjutkan perkaranya karena dari sisi kesalahan.
Hanya sebelah perusahaan juga melakukan kesalahan juga.
Teman-teman saat ini yang melakukan kesalahan karena perusahaan terlebih dahulu melakukan kesalahan.
Massa akhirnya membubarkan diri setelah tuntutannya dikabulkan pihak kepolisian.
Di mana sebelumnya 70 buruh yang sempat ditangkap dan ditahan selama 2 pekan.
Didata ulang di ruang Satuan Reskrim Polres Gresik guna proses pemulangan.